Sorry ya.
Gue baru pulang soalnya dari Bandung.
Tapi gue mau datang ke sini soalnya mau ngerayain.
Kemenangannya Reva sama Boy.
Selamat ya Reva, selamat ya Boy.
Gue ya ampun selamat ya, gue bangga banget pas tahu.
Pas dikabarin sama anak-anak kalau kalian tuh menang.
Sini deh gue. Siapa yang nyuruh?
hah buka tuh perlu tutup bukanya
Eh, dong, tarik saja sudah.
Hah? Goreng patut ini.
Aku kalau nggak dibawa kantor polisi.
jangan bawa sekretaris
Ke kantor polisi.
Saya nggak tahu apa-apa dalam hal ini.
Ah, waduh ieu mah, Bah.
Mau dibawa kantor polisi.
Oh, geus.
Yang suruh saya Alex.
Kurang ajar pisan. Naon maneh sidik?
Kamu disuruh apa sama si Alex?
Suruh ngapain sama si Alek?
Saya cuma disuruh jaga tempat sekitar sini.
Dan menyerang anak-anak jalanan.
Juga siapa pun yang mencurigakan datang ke sini.
Saya harus hadang.
Eh, kamu ngomong mencurigakan ya.
Naon maksud maneh?
Sumpah, saya nggak ngerti dalam hal ini.
Saya hanya disuruh begitu aja.
Kayaknya benar, brother.
Saya tidak pernah lihat ini muka orang ini nih.
Ada hubungannya dengan kehilangan Neng Raya?
Dung, dung, dung, dung, dung.
Ding, ding, sekedap ya.
Kela, kela, ada si Kemot nelfon nih.
Sekarang aku udah tau Raya di mana, Bah.
Raya di tangan Kobar sekarang.
Anu benar kamu teh kemot kalau ngomong. Hah?
Ngapain dia di situ?
Saya juga gak tahu ceritanya, Bah, tapi Ray bilang.
Kalau kemarin itu dia sampai kecelakaan dan Kobar yang nyelamatin dia.
Udah, dan sekarang Raya lagi ada sama Kobar.
Dan Ray juga bilang kalau Kobar ngerawat dia dengan baik.
Makanya saya juga heran dan saya nggak.
Jujur saya nggak percaya sama yang Ray bilang.
Tapi emang Raya kedengeran baik-baik aja di tangan Kobar.
Alhamdulillah dulu lah, berarti udah jelas.
ada titik titik terang kobar di tangan kobar
Keberadaan si Neng.
Sekarang Abah ada di mana?
Ini teh di belakang daerah Taman Mini.
Emang katanya di daerah sana banyak villanya, Bah.
Soalnya Abah teh baru dihadang.
Sama orang-orang tidak dikenal pakai tutup wajah jika jorok.
Ya kalau rumahnya Kobar emang daerah sini.
Saya curiga itu benar.
Karena orang yang ditewak ini, yang ditangkap ini teh.
Udah ngaku bahwa dia itu suruhan si Alek.
Nah, dia teh disuruh jaga di sekitar sini.
Suruh sama Alex.
Bah, kalau gitu saya samperin Abah aja ya.
Iyalah, saya tunggu ya, Kemod ya.
tunggu saya ya
Si Neng teh ada di rumah si Kobar.
Astagfirullahaladzim.
Dan saya curiga aja rumah Kobar teh deket daerah sini.
Karena jelas-jelas ini orang suruhannya si Alex.
Suruh ngejaga daerah sini.
Kan sakit jiwa gara-gara cintanya terlalu jero.
Ke ambuna si Neng.
Kita harus cari Neng di sekitar sini, brother.
Oke lah, kalau gitu kita kemon dulu lah.
Eh, mau ke mana kamu?
Masa jumlah lu segitu banyak?
Lu gak bisa hadapin Abah CS.
Terusan kita ini Black Cobra.
Kita rame sedangkan apa.
Lu masih ngeremehin gue.
Lu masih berani lawan gua?
Mau saya suapin?
Gak usah, Om, gak apa-apa.
Sebentar, saya ada telepon.
Kenapa setiap mau terima telepon?
Om Kobar harus selalu ngejauh dari gue ya?
Sorry ya, gue baru pulang soalnya dari Bandung.
Tapi gue mau datang ke sini soalnya mau ngerayain kemenangannya Reva sama Boy.
Selamat ya Reva, selamat ya Boy.
Ya ampun, selamat ya.
Gue bangga banget pas tau, pas dikabarin sama anak-anak kalau kalian tuh menang.
Jadi gue paksain ke sini deh, gue bela-belain walaupun gue sedikit-sedikit meriang gitu.
Iya kan gue ntar sembuh kok gara-gara lo menang.
Ya udah ikut makan, ikut makan.
Pesan aja mau apa juga, pesan aja.
Gimana makanannya, enak nggak?
Nambah nggak boleh loh kalau mau nambah.
Iya tante, aku aja udah nambah 4 kali nih tante.
Tante, tante, jangan nawarin si Dado terus, bisa 10 kali ntar dia nambahnya.
Enggak kok Tante, enggak sebanyak itu Tante.
Ira, ini teh apa, Ira?
Batok kalapa eta.
Hah? Batok kelapa?
Itu roti, bukan batok kelapa.
Gimana cara makannya?
Terus tinggal dimasukin aja ke mulutnya. Tuh, susah amat.
Ya iya tuh masukin ke mulut, masa ke hidung? Selekan atuh.
Eh, bener baik.
Yang kamu sok babalagaan sih.
Pakai pesen segala eta makanan luar negeri.
Tidak inah aman.
iya tiga irah kan kayak gitu saya juga kebanyakan orang orang
Makanan Eropa gitu.
Kan ini kita merayakan kemenangannya Reboy, ya kan?
Dan kita udah capek-capek nonton Reboy, pantengin berjam-jam ya kan.
Gimana kalau balasan dari Boy itu adalah.
Aku juga pengen denger kamu nyanyi.
Tolong nyanyiin buat gue yang jauh dari negeri seberang.
Lagu ini sih khusus buat Reva.
Jadi kalian makan aja ya.
Ikut dong situ.
Oh, di situ.
Situ dalam situ. Dalam situ.
marsha tak bakal naik
masak dulu tarun
mika bakal luar
masa manja saja terima kasih
masa manja saja tarun
terima kasih tarun
Sampai jumpa.